Selamat datang di Istanbul, sebuah kota yang begitu menakjubkan, penuh dengan sejarah.
Dan merupakan pusat dari perekonomian, budaya, dan keberadaban Eropa dan Asia.
Kota ini terletak lintas benua antara benua Eropa dan juga benua Asia.
Dan juga dilalui oleh sebuah selat yang merupakan perairan strategi.

Indonesia mendapatkan kesempatan diundang untuk berkunjung ke kota ini.
Yang berpenduduk lebih dari 15 juta orang.
Seperti apa keindahan kota Istanbul?
Banyak cara menikmati pesona Istanbul.
Salah satunya dengan mengarungi Selat Bosforus menggunakan kapal pesiar.
Ya, dari selat ini saya bisa melihat dua sisi kota Istanbul.
Yakni dari sisi Eropa dan sisi Asia.
Selat Bosphorus adalah wilayah perairan strategis.
Yang menghubungkan dua benua serta dua lautan.
yaitu Laut Hitam dan Laut Marmara.
Sejak dulu kala, Selat Bosphorus menjadi salah satu sumber kekayaan.
Para Sultan Ottoman yang menarik upeti dari setiap kapal yang lewat.
Baik kapal penumpang maupun kargo.
Didirikan dengan nama Bizantium sekitar 660 sebelum Masehi,
Istanbul berkembang menjadi ibu kota Kekaisaran Romawi Timur.
Dan berubah nama menjadi Konstantinopel pada

Kota ini berperan penting dalam perkembangan kekristenan.
Namun Kesultanan Utsmaniyah atau Ottoman merebutnya dari Kekaisaran Romawi.
Dan menjadikannya kubu pertahanan Islam yang paling disegani di wilayah tersebut.
Tepat di jantung kota tua Istanbul yang dikelilingi benteng sepanjang 21.
Km ini terdapat alun-alun yang disebut Sultan Ahmed Square.
Di sinilah terletak tiga bangunan paling bersejarah di Istanbul.
Masjid Biru atau Sultan Ahmed.
Dan Museum Hagia Sophia.
Semua bangunan ini menyimpan warisan bernilai tinggi.
Baik dari segi peradaban, sejarah, arsitektur maupun sosial budaya.
ketika diperkenalkan oleh masjid
masjid ini diperkenalkan oleh masjid yang berada di luar
Ada yang menarik dari Museum Hagia Sophia yang menempati bangunan bekas masjid ini.
Dari luar, gedung yang berhadapan langsung dengan Masjid Biru Sultan Ahmed.
Tampaknya seperti masjid pada umumnya.
Tapi sebenarnya, gedung ini pada awal mulanya adalah katedral ortodoks.
Yang dibangun pada abad keempat, zaman Kekaisaran Romawi Timur.
Pada masa kejayaannya,
Hagia Sophia adalah katedral terbesar.
Di dunia.
Barusan saja saya menikmati kemegahan dan keagungan Hagia Sophia.
Yang berdiri pas di tengah-tengah alun-alun kota Istanbul.
Sebuah bangunan yang sangat megah.
Peninggalan dari Kekaisaran Romawi sejak abad ke-6.
Dibangun oleh Kaisar Romawi pada saat itu.
Hagia Sophia berfungsi sebagai sebuah gereja.
Kemudian ditaklukkan oleh Ottoman Empire pada abad ke.
Dan kemudian beralih fungsi menjadi sebuah masjid.
Dan sekarang berfungsi sebagai museum.
Meski sudah berkali-kali mengalami pengerusakan dan juga proses restorasi.
Bangunan ini masih berdiri kokoh dan megah di tengah-tengah alun-alun kota Istanbul.
Sebagai simbol keharmonisan antar suku, budaya, dan agama yang ada di negeri ini.
Sebuah pepatah Turki yang menyebut.
Beruang lapar tidak bisa berdansa.
Pepatah ini menggambarkan betapa pentingnya makanan dalam kebudayaan orang Turki.
Kuliner Turki cukup dikenal oleh masyarakat dunia.
Siapa yang tidak pernah mencoba sedapnya daging kebab?
Atau manis dan kenyalnya penganan Turkish Delight.
Perpaduan budaya antara barat dan timur menjadikan kuliner Turki kaya akan cita rasa yang
Ya.
Ini waktunya makan siang dan ini adalah hidangan khas Turki.
Terdiri dari bahan dasarnya pasti roti ya.
Mereka banyak mengkonsumsi roti di sini.
Kebetulan mereka juga produsen gandum terbesar di daerah Timur Tengah dan Eropa ini.
Ini terbuat dari kuskus.
Pengganti nasi sebenarnya.
Ini terbuat dari terong, namanya baba ganoush.
Dan ini salad dari bahan dasar tomat dan bawang.
Gandum adalah bahan dasar utama makanan Turki.
Para peneliti menemukan bukti bahwa pengolahan gandum tertua di dunia ada di Anatolia.
Karena itulah banyak hidangan khas Turki yang menggunakan bahan dasar gandum atau tepung.
Mulai dari roti, pizza Turki atau pide, sampai hidangan penutup seperti kunafe serta baklava yang terbuat dari lapisan adonan pastry garing dan disiram sirup manis atau madu.
Dan bagi masyarakat Turki, makan malam merupakan momen penting.
Untuk itulah, sudah menjadi tradisi orang Turki duduk menikmati santap malam secara perlahan sambil menghabiskan waktu bersama keluarga dan teman.
Mungkin hal ini menggambarkan kehidupan kota Istanbul pada malam hari.
Saya sedang berada di Selat Bosporus.
Bisa Anda lihat kapal-kapal pesiar masih lalu lalang, masih sibuk sekali, dan kehidupan di sini sepertinya tidak pernah ada habisnya.
Tidak pernah tidur warga Istanbul.
Selat Bosphorus adalah tempat yang sangat strategis menghubungkan dua benua, yaitu Eropa dan benua Asia di seberang sana.
Dan juga dua laut, yaitu Laut Hitam dan Laut Marmara.
Ini merupakan jalur perdagangan yang cukup strategis semenjak dahulu kala.
Dan pada saat ini Selat Bosphorus ini diramaikan oleh banyaknya kafe, restoran, resort, hotel, seperti yang pada saat ini saya berada.
Salah satu restoran yang cukup elit yang berada di Selat Bosphorus.
Di sini bisa Anda lihat ada jetty di mana orang-orang yang memiliki yacht bisa memarkirkan yacht mereka di sini.
Kemudian langsung masuk ke dalam restoran mewah ini.
Mungkin kita lihat seperti apa mewahnya restoran ini.
Dari dalam Reina, Anda bisa menikmati keindahan jembatan yang menghubungkan dua benua Asia dan Eropa ini.
Saya pun merasa beruntung bisa.
Yang cukup terkenal di kawasan.
Eropa dan Asia. Sambil menyesap wine dan menyantap.
Kebab ayam ini. Saya bertukar kisah menarik.
Teman-teman baru dari.
Sektor pariwisata merupakan salah satu sumber pendapatan utama Turki.
Banyak destinasi yang populer di kalangan turis mancanegara.
Termasuk Cappadocia, Pamukkale, Efesus, dan Antalya.
Data Badan Pariwisata Turki yang dirilis pada 2015.
Menunjukkan pendapatan dari sektor pariwisata.
Menciptakan lapangan pekerjaan bagi lebih dari 2 juta orang.
Puncaknya pada 2014.
Tercatat sedikitnya 42 juta turis asing berkunjung ke Turki.
Hingga menjadikannya destinasi pariwisata terpopuler ke-6 dunia.
Naiknya tensi hubungan politik dengan Rusia.
Serta serangkaian insiden teror di beberapa wilayah Turki dan sekitarnya.
Memangkas angka wisatawan mancanegara.
Menjadi 36,2 juta orang pada akhir 2020.
Faktor keamanan di Turki tahun ini membuat beberapa negara mengeluarkan travel warning.
Atau imbauan bagi warganya agar tidak bepergian ke negara itu.
Pelaku bisnis pariwisata setempat mengeluhkan banyaknya penundaan kunjungan ke Turki.
Banyak rombongan-rombongan yang mau ke Turki.
Yang sudah pasti ke Turki.
Gara-gara kejadian yang bom sama kudeta ini.
Mudah-mudahan ya mulai dengan bulan Oktober.
Sama November, Desember.
Banyak rombongan-rombongan yang ke umroh.
Dan kemudian ke Turki.
Senada dengan hal itu,
Warga negara Indonesia di Turki juga sempat merasa khawatir.
Akan sejumlah insiden yang terjadi.
dan juga yang akan terjadi
sebenarnya takut ya karena ada kejadian kayak gitu
Apalagi juga dulu ada bom yang kayak gitu.
Cuman ya saya kerja di sini.
Jadi ya mau nggak mau tetap dijalani.
Kita waspada juga ya sekeliling itu.
Juga mungkin sejauh ini ya masih aman-aman saja.
Terutama masih ada polisi.
Ya, semoga ya tidak terjadi lagi ya.
Untuk sekarang ini masih aman.
Pemerintah Turki pun tidak tinggal diam.
Mereka terus mengkampanyekan pariwisata Turki.
Sambil bekerja sama dengan pihak terkait.
Untuk menjamin keselamatan dan keamanan para turis.
Hükümet turizmle alakalı.
Maskapai nasional Turki, Turkish Airlines,
Sebagai perusahaan penerbangan terbesar di kawasan Eropa.
Mengaku optimistis bisnisnya tetap menggeliat.
Mengingat tingginya minat pasar Asia terhadap sektor pariwisata Turki.
Hal ini dibenarkan oleh Duta Besar Indonesia.
Untuk Turki Wardana.
Turki pun dilirik Indonesia sebagai salah satu destinasi umroh plus.
Agen perjalanan banyak yang menawarkan Istanbul dalam paket tur perjalanan Umroh Plus.
Dari Indonesia, pada tahun yang lalu wisatawan kita mencapai sekitar 60 ribu.
Dan ini lebih karena ada paket yang dikembangkan.
Paket umrah plus.
Plusnya adalah sebelum umrah atau sesudah umrah mampir di Turki.
Ini paket ini laku sekali.
Jumlah penumpang Turkish Air melonjak luar biasa.
Melonjak luar biasa.
Yang tadinya sebelum Mei 2000.
Jurusan Istanbul ke Jakarta itu harus stop over dulu di Singapura. Ya.
Kemudian setelah Mei langsung direct flight setiap hari.
Istanbul Jakarta, ya, Jakarta Istanbul.
Dengan situasi ekonomi dan politik yang berangsur kondusif,
Pemerintah Turki berharap semakin banyak kunjungan turis Indonesia dalam waktu dekat ini.
Bisnis penerbangan di Turki telah mengalami masa kejayaan selama 15 tahun terakhir.
Seiring dengan meningkatnya investasi dari Timur Tengah di negara tersebut.
Letak geografis Turki yang strategis di tengah-tengah kawasan Eropa.
Asia, dan Timur Tengah telah menjadikan Istanbul memegang peran penting sebagai pusat dalam perkembangan industri transportasi udara.
Dengan dibukanya dua bandara internasional di Istanbul,
Semakin deras pula arus masuk turis asing dari berbagai penjuru dunia.
Maskapai penerbangan nasional Turki pun.
Giat membuka rute ke banyak destinasi di dunia.
Dengan memanfaatkan Istanbul sebagai basis transit.
Saat ini, Turkish Airlines merupakan operator penerbangan tersibuk di Eropa.
Dengan lebih dari 111 destinasi di seluruh dunia.
dengan produk baru

kita menempatkan hanoi
kita menempatkan saigon
Örneğin Hanoi.
Açtık. Saigon'u açtık.
Örneğin Taipei'yi açtık, Manila'yı açtık ve yeni yeni.
kita menempatkan di pazar china
kita menempatkan di pazar korea
Açıyoruz. Bugün gerek Çin pazarında, gerek Kore pazarında, gerek
Japonya pazarında, gerek Endonezya pazarında ki çok
Strategi Turkish Airlines bersaing dalam bisnis penerbangan yang kompetitif ini.
Berfokus pada keselamatan dan kenyamanan penumpang.
Tim CNN Indonesia berkesempatan mengunjungi Akademi Penerbangan Turkish Airlines.
Di kawasan Bandara Ataturk, Istanbul.
Inilah wadah pelatihan bagi sekitar 40 ribu calon pilot.
Dan 100 ribu kru kabin setiap tahunnya.
Dan demi memperoleh pengalaman terbang yang optimal,
Perusahaan penyedia jasa catering terkemuka.
Yang telah memenangi berbagai penghargaan internasional.
Ambisi menjadi pemimpin dalam bisnis layanan penerbangan.
Terlihat dari kinerja dapur mereka.
Yang selalu beroperasi 24 jam sehari, 7 hari seminggu.
Ya, di sinilah assembly line tempat mereka menyiapkan catering.
Sebanyak 200 ribu makanan per hari disiapkan untuk maskapai Turkish Airlines.
Dan juga maskapai lainnya dari seluruh dunia yang transit di Istanbul.
Dengan jadwal 1.000 sampai 1.400 penerbangan setiap harinya.
Bandara Ataturk mengakomodasi sekitar 60 juta penumpang setiap tahun.
Bisnis penerbangan bisa dikatakan merupakan denyut nadi perekonomian Turki.
Maka dukungan pemerintah Turki bagi industri aviasi tidak main-main.
Investasi dikerahkan untuk membuka bandara ketiga di Istanbul dalam waktu dekat.
Yang ditargetkan menjadi bandara terbesar dunia.
Dengan kapasitas 150 juta penumpang.

Selain

Tinggi, yakni produk yang terbuat dari kulit domba.
Serta sapi. Ya, Turki memang terkenal.
Menggunakan produk kulit dan juga bulu dombanya.
Ekspornya ke seluruh dunia, terutama ke Rusia, mencapai miliaran dolar Amerika per tahunnya.
Dan di toko ini saja ada lebih dari 300 desain baju-baju dan juga jaket yang terbuat dari kulit dan bulu domba ini untuk pria dan juga untuk wanita.
Tadi kita sudah melihat fashion show-nya, kita sekarang akan mencoba seperti apa kalau saya menggunakan jaket ini.
Yuk kita lihat.
Sejarah mencatat, kerajinan kulit sudah merambah Turki sejak abad ke-12.
Tingginya permintaan ekspor dan keberadaan lebih dari 2.000 produsen membuat produk kulit menduduki peringkat ke-10 industri terbesar di negara ini.
Rusia, Jerman, dan negara-negara Eropa masih menjadi pangsa ekspor utama produk kulit Turki.
Namun, seiring dengan menurunnya jumlah turis dari Rusia, pelaku industri pun dituntut untuk semakin cerdik membidik peluang bisnis.
Toko Best Leather and Fur di Istanbul ini contohnya mengembangkan koleksi jaket kulit tipis dengan desain dua sisi atau bolak-balik yang menjadi favorit konsumen dari negara-negara tropis seperti Indonesia.
This time terrorism attacked Turkey. That's why tourism is not what we expected at the moment.
But even many Indonesian people, they come to Turkey, and we appreciate it.
About this. Okay. So how much do they normally spend in average? Approximately.
$500, $600 they spending for each jackets.
Dengan memadukan keahlian khas turun-temurun serta inovasi teknologi, Turki dikenal sebagai salah satu perajin produk kulit dan bulu terkemuka dunia.
Dengan lebih dari 16 shopping mall, Istanbul menjadi kota dengan pusat belanja terbanyak di Eropa maupun di Timur Tengah.
Di kota ini pula terdapat pusat belanja terbesar dan tertua di dunia, Grand Bazaar.
Dibangun pada 1455 pada era Kesultanan Utsmaniyah, Grand Bazaar merupakan pasar yang mempertemukan pedagang dari Eropa, Timur Tengah, dan Asia.
Sampai kini, Grand Bazaar masih menjadi destinasi belanja tersohor di Turki.
Menampung lebih dari 4.000 toko, Grand Bazaar menarik 250.000 sampai 400.
Ratus ribu pengunjung setiap harinya.
Pada 2014, Grand Bazaar tercatat sebagai tempat wisata nomor satu tersibuk di dunia dengan jumlah pengunjung tahunan mencapai 91.250.000 orang.
Selain merupakan kota bersejarah, Istanbul dikenal sebagai kota metropolitan.
Di luar gedung-gedung mall, kawasan pertokoan modern seperti Nişantaşı ini juga memiliki daya tarik tersendiri bagi shopaholic.
Pehobi belanja seperti saya.
Pada saat ini saya tengah berada di Nişantaşı, sebuah pusat perbelanjaan elit yang cukup terkenal di tengah-tengah kota Istanbul.
Dan sangat menjadi pusat atau destinasi para wisatawan asing maupun lokal yang gemar berbelanja.
Saya akan melihat seperti apa salah satu toko di kawasan Nişantaşı.
Mulai dari kafe, restoran, sampai gerai.
Busana dan furniture bisa ditemukan di sini.
Baik itu merek lokal maupun internasional.
Pada 2015, tercatat ada sekitar 12,5 juta turis asing yang berkunjung ke kota Istanbul.
Berdasarkan data statistik Badan Pariwisata setempat,
Rata-rata wisatawan membelanjakan sekitar 796 dolar Amerika atau sekitar 10,4 juta rupiah selama di Turki.
Ramainya kawasan Nisantasi ini pun seakan menggarisbawahi kegiatan berbelanja.
Menjadi penopang geliat ekonomi di Istanbul.
Perjalanan 5 hari 4 malam di Istanbul bagi saya berlalu begitu cepat.
Jika ada kesempatan lagi, ingin saya kembali untuk menjelajahi lebih banyak tempat menarik di negara yang menakjubkan ini.
Untunglah, bepergian dari Jakarta ke Istanbul relatif nyaman.
Dengan jarak tempuh kurang dari 12 jam lewat penerbangan langsung.
Maskapai nasional Turki, yakni Turkish Airlines, memiliki rute penerbangan ini dengan jadwal tetap setiap harinya 7 hari seminggu.